Ya, dan saat ini kami sudah terhubung dengan Kasat Lantas Kepolisian Resor Purwakarta,
AKP Arman Sahti yang membantu persalinan seorang pemudik di ruas jalan tol Cipali kemarin.
Ya, good morning Pak Arman, selamat pagi.
Good morning, Mbak, Mas Prabu dan Mbak Dahlia.
Betul, Pak Arman, video Pak Arman yang membantu proses persalinan sudah viral.
Tapi yang perlu diketahui bagaimana sih Pak sebetulnya kondisi saat itu, kepanikannya seperti apa?
Ya. Jadi memang pada saat itu kami melaksanakan tugas rutin untuk melaksanakan pengawasan terhadap
Pemudik yang datang dari arah Jawa Tengah atau Cirebon menuju ke arah Jakarta.
Kemudian di kilometer 82 saya melihat ada sebuah bus Kiara Mas yang berhenti.
Pada saat itu juga saya melihat ada ibu yang sedang terbaring, tergeletak di pinggir jalan.
Saya tanyakan ada apa, ternyata ibu tersebut lagi dalam kondisi yang betul-betul sudah ingin melahirkan.
Karena.
Kondisi darurat, saya meminta kepada ibu-ibu yang penumpang yang lain untuk berusaha membantu.
Karena memang pada saat itu sudah berusaha, sudah memang mau keluar itu untuk anak.
Kemudian alhamdulillah di bahu jalan tersebut proses persalinan berjalan.
Walaupun dengan peralatan seadanya, kemudian saya berusaha untuk segera mengevakuasi ibu dan bayinya ke rumah sakit terdekat.
Kemudian alhamdulillah dengan meminta prioritas jalan, kemudian ibu dan bayi tersebut mendapatkan perawatan medis di rumah sakit.
Selamat sampai sekarang.
Apakah Bapak memang sebelumnya sudah mengetahui bagaimana caranya untuk melakukan persalinan begitu, Pak?
Sepertinya kalau dari gambar yang kami terima, Bapak sangat tenang ya menghadapi ibu yang kemarin sudah panik tentunya untuk melahirkan putranya di jalan tol. Ya.
Jadi saya sendiri pertama kali menemukan hal seperti ini.
Karena memang pada saat juga sebelumnya istri saya melakukan persalinan kan melalui operasi sesar.
Makanya melihat hal ini suatu apa namanya suatu ini sendiri bagi saya untuk tergerak hati untuk bisa menolong dalam kondisi yang ari-ari masih ada.
Kemudian kondisi seadanya dalam situasi seperti tersebut.
Ya memang kita harus tuntut untuk semuanya serba bisa untuk evakuasi cepatnya. Gitu.
Ada cerita lain Pak Arman soal pada saat Pak Arman kemudian membawa ibu dan juga bayinya menuju ke rumah sakit.
Kami lihat juga Pak Arman terus menggendong bayi.
Apa sih Pak yang ada di pikiran ataupun yang menjadi spekulasi Pak Arman begitu, karena keadaannya juga sangat macet, diberitahukan seperti itu?
Ya. Ya. Yang saya lihat pertama kali begitu proses persalinan berjalan di bahu jalan itu kan anak tersebut belum nangis tuh.
Yang saya mungkin sepahaman saya yang awam mengenai masalah persalinan, begitu anak keluar dari rahim kan harusnya nangis.
Sepanjang perjalanan tersebut tidak nangis.
Makanya saya berpikir untuk segera bisa membawa.
Anak tersebut ke rumah sakit dengan ya bantuan, mungkin bantuan doa, mudah-mudahan segalanya dilancarkan untuk bisa sampai dengan di rumah sakit gitu.
Nah, biasanya kalau ada proses membantu persalinan ada nama nih Pak yang dihadiahkan untuk bayi yang kemudian dibantu.
Kalau dari Pak Arman sendiri, kira-kira untuk masalah ini membantu juga tidak, Pak?
Ya, jadi pada saat kemarin di rumah sakit setelah semuanya sudah kondusif.
Ibu dan bayi dokter sudah menyatakan sudah sehat.
Kemudian ibunya memberikan kepada kami bahwa pengen apresiasi dari kami selaku petugas Polri untuk memberikan nama kepada anak tersebut.
Saya konsultasi, diskusi sama Bapak Kapolres, sama Bapak Dirlantas Polda Jabar untuk bagaimana kira-kira nama yang terbaik sesuai dengan momen dan kira-kira anaknya berguna bagi masyarakat, bangsa dan
Karena memang nama kan merupakan suatu identitas di kemudian hari.
Bertepatan dengan ini kan kami Polri sedang melaksanakan ulang tahun ke-71 hari ulang tahun Bhayangkara, karena nanya perempuan kami nama Bhayangkari.
Kemudian bertepatan kami melaksanakan operasi Ramadhania, Bayangkariwati Ramadhania.
Kita sampaikan kepada ibunya berkenan dan alhamdulillah ibunya sangat senang sekali.
Namanya cantik sekali ya.
Nah, sekarang Pak Arman sudah ini Pak ngobrol-ngobrol dengan Ibu.
Kita terus mengadakan komunikasi, kita intens melihat perkembangannya.
Insya Allah alhamdulillah jadi keluarga di kemudian hari, keluarga dekat.
Baik Pak Arman, terima kasih banyak sudah sigap ya membantu para pemudik pada saat kemarin ada peristiwa seorang ibu yang akan melahirkan di pinggir jalan tol.
Terima kasih banyak, Pak.
Itu dia ya.
Jadi Bayangkari Watiram.
Mudah diingat karena bertepatan sekali momennya ya.